Tapi kalau nanti suatu saat lu udah bosan sama gue,
Dan mau gue jauh-jauh dari hidup lo.
Lo boleh balikin kalung ini kapan aja lo mau.
Tapi gue gak mau terima kalung itu.
Gue maunya lo yang pasangin kalung itu di leher gue.
Justru gue seneng banget dengan lo ke rumah gue pas lagi ada masalah.
Namanya lo nganggep gue sebagai sahabat sejati lo.
Pasti dong. Thank you ya.
Yaudah Kal, thank you ya. Gue juga balik duluan.
Oh iya, Mon, jangan lupa.
Nanti ke warung Babe ya?
Soalnya ada yang mau kita omongin.
Makasih ya, barangkal.
Raya udah balik ke Abah.
Aku pamit juga ya.
Soalnya aku mau ke base camp.
Ada yang mau diomongin gitu.
Ya udah kalau gitu. Hati-hati ya.
Ya, ini dia.
Ding, menurut ente.
Si Abah berhasil tidak membawa Neng Raya pulang?
Kalau menurut saya.
Si Neng Raya tidak akan mau pulang.
Neng Raya teh sudah terlalu sakit hati dibohongin.
Tidak dibolehkan untuk balapan.
Tah, dua tah.
Wah, bagaimana kalau kita bikin kesepakatan?
Oh, siap atuh.
Wah, jadi begini, kela, kela, ya.
Kalau misalkan si Neng Raya tidak pulang.
Kamu ngepel saminggu berturut-turut.
Di ujung hareup sampai ujung tukang.
Oh, lah, siapa takut?
Benar. Sekarang begini.
Neng Raya waktu di Bandung.
Sama Abah suka bercanda.
Saya mah tetap ke pendirian saya.
Kalau ente salah?
Ente yang ngepel.
Oke? Siap, sok.
Kalau saya nggak ikutan.
Oh, teu naon.
Hahaha.
Sardung, si Neng pulang bukannya kamu syukuran.
Eh, hari ini kenapa ya?
Yes. Bah.
Mereka ini bikin kesepakatan.
Seandainya si Abah pulang bawa si Neng.
Berarti Sardung bakalan ngepel dari ujung ke ujung.
Kalau bikin kesepakatan tanpa nota begitu.
Om, maafin Neng ya.
Neng udah bikin khawatir semuanya.
Neng, Neng senyum mah ya.
Om Dudung mah serasa di surga.
Cukuplah, biarin ngepel semua.
Seminggu sebulan juga.
Yang penting Neng senyum gitu.
Nih, Neng, lagian jangan kayak begitu lagi.
Ya, kita semua jadi pada hariwang.
Takut Neng ada apa-apa.
Ya Om, insya Allah.
Kayaknya tadi Neng agak keserempet setan kayaknya, Om.
Nah, Neng, emang banyak, Neng.
Jurig nasi sardu, si Dadang sama Sarding.
Loba jurig di dieu mah.
Aku pamit dulu ya.
Tadi Haikal nyuruh ke sana.
Yaudah, kalau gitu kamu hati-hati ya.
Kalau Gina.
Aku tuh kangen senyum kamu yang.
Maksudnya apa itu? Eh?
Namanya juga kan manusia kata Abah.
Tidak luput dari kesalahan.
Ya kan, Bah?
Cuman kalau sudah dikasih nasihat sekali.
Itu mesti didengar selamanya.
Kalau manusia yang melakukan kesalahan lebih dari satu kali itu.
Lebih namanya dangki.
Donkey. Donkey itu keledai.
Bah, maaf, Bah.
yaudah deh kalau gitu aku pamit dulu
Terima kasih ya.
Kamu sudah membuktikan kamu itu benar-benar sayang sama orok saya.
Tapi tetap jaga jarak aman yang penting.
Dan harus diketahui, saya tidak pernah suka sama kamu.
Jaga jarak aman.
Mot ya.
Aman. Heureuy wae.
Eta mah. Ya, Bah, maaf, Bah. Saya kamu bercanda baru. Si Kemot.
Mot, hati Mot.
Yuk. Apa? Neng ke dalam dulu.
Terus. Ah, halo.
mending orang di bawah ya

Nggak apa-apa, Abah. Yang penting Neng Raya sudah kembali lagi. Jadi
Semua tenang. Iya. Kumpul lagi. Eta. Ya saya tenang. Kalau tenang.
Gue tenang. Eh, gaul. Bahasa gaul. Betawi style. Buah edan, buah edan, buah edan.
Waduh, ini cembetut gitu. Sini. Biar Abah hibur oroknya Abah sedikit.
Masih ingat tidak ya?
Bubui bulan sanggar bentang.
Neng, Neng kalau bercanda teh euy ka Abah teh ulah kabina-bina, Neng.
Bikin Abah jadi galau gitu jangan, Neng.
Sama, Abah juga.
Kalau bercanda jangan kelewatan.
Ya udah, tuh ya kita berdamai ya.
Damai, sentosa, adil dan makmur Indonesiaku. Oke?
Ayo dari Neng. Salam dulu.
Nah, gitu atuh. Ini masalah si Kemod nih.
Abah pengen tanya.
Neng teh kalian ieu bener-bener bobogohan.
Gue mau ada ikatan di antara kita, Ray.
Kalau lo bersedia jadi pacar gue, lo pakai kalung ini leher lo.
Tapi kalau nanti suatu saat lu udah bosan sama gue,
Dan mau gue jauh-jauh dari hidup lo.
Tapi gue gak mau terima kalung itu.
Bin Abah Rama Pangkasepna.
Hei, hei, hei, jangan ngigo gitu.
Kok kasep sih? Aku kan cewek.
Neng, kumaha ya teh malah ngelamun.
Bisi kesurupan kayak.
Abah mah jangan gangguin atuh.
Neng tuh lagi inget masa-masa indah sama Mondi.
Masa-masa apa? Memang kamu sudah diapain saja sama dia?
Ya, Abah ditembak itu.
Mondi menyatakan cinta gitu sama Neng.
Terus sama Neng diterima. Jadi bobogohan.
Asli nggak ada apa-apa lagi.
Abah juga gitu dulu nembak kamu.
Tidak ditembak Abah mah, ambunya datang sendiri.
Nyanyi lagi ya tuh.
Ah, ya udahlah kita lanjutkan lagu tadi.
Saha nu ngalangkung unggal enjing. Si Boy ke mana sih?
Telepon kok gak diangkat-angkat.
Mana sih?
ambo terima kasih